Mungkin dengan cobaan ini.
Itu akan memperkuat cinta kita berdua.
Kenapa semua jadi gini ya, Pak?
Arman juga ke mana ini anak?
Ini kan adiknya yang mau nikah.
Keterlaluan ya anak.
Dia kan cinta banget sama Tanti.
Tanti gak datang ada hubungannya sama Arman.
Dia mengandung anak Haris, tapi dia harus nikah sama Andi.
Pelan-pelan, nanti orang pada denger.
Bisik-bisik tau gue.
Ya ampun, Tanti.
Ini Tanti kok nggak angkat telepon ya?
Udah jam segini belum datang juga.
Apa-apaan sih, Ma? Ngapain ditelepon?
Lagian Tanti juga gak bakal datang.
Dia mungkin bakal ngebatalkan pernikahan ini.
Ini jangan-jangan ada sesuatu nggak?
Gak biasanya Tanti kayak gini.
Bu, dimulai kapan akad nikahnya?
Saya udah 1 jam nunggu ini, Bu.
Iya, maaf Pak, sebentar ya.
Ini saya lagi berusaha untuk menghubungi mempelai wanita yang satu lagi.
Karena saya harus menikahkan lagi di tempat lain.
Iya, ini calon menantu saya pasti sebentar lagi datang ke sini kok, Pak.
Tanti berubah pikiran dan membatalkan pernikahan kami.
Bu, saya nggak bisa nunggu lama-lama di sini.
Saya harus pergi sekarang.
Tolong sebentar aja, sebentar lagi.
Pak, Bapak tunggu sebentar ya.
Kalau gitu biarin aja aku sama Riri duluan yang menikah.
Hari ini tuh calon pasangannya ada dua.
Kamu sama Riri dan juga Haris sama Tanti.
Semua harus sesuai rencana.
Saya mohon setengah jam aja lagi.
Saya harus pergi sekarang.
Aku gak jadi menikah.
Ada apa dengan Tanti?
apa yang terjadi

Apa dia sadar aku gak cinta sama dia?
Kemudian dia memutuskan membatalkan pernikahan ini.
Anggap aja ini semua cobaan ya.
Mungkin dengan cobaan ini.
Itu akan memperkuat cinta kita berdua.
Iya.
Kenapa semua jadi gini ya, Pak?
Iya.
Arman juga ke mana ini anak?
Ini kan adiknya yang mau nikah.
Keterlaluan ya anak.
dia kan cinta banget sama tanti
Dia kan cinta banget sama Tanti.
Tanti gak datang ada hubungannya sama Arman.

Aku gak lapar.
Dari semalam kan belum makan.
Mas Arman lepasin aku.
Gak ada gunanya Mas Arman sekap aku seperti ini.
Aku gak akan lepasin kamu.
Sampai kamu mau nikah sama aku.
Aku nggak akan menikah sama Mas Arman.
Jangan keras kepala, Tan.
Lepasin aku, Mas.
Lepasin aku.
Lepasin.
bisa denger kan
jangan keras kepala jadi orang
Lakuin begini.
karena aku cinta sama kamu
aku mau pampas
Karena aku gak mau kamu disakiti sama cowok yang gak cinta sama kamu.
Kamu nyakitin aku seperti ini.
Itu namanya cinta.
Apa pun akan aku lakuin demi mendapatkan cintaku, Tan.
Buka mata kamu lebar-lebar.
Haris nggak pernah cinta sama kamu.
Jadi berhenti mengharapkan cinta dari dia.
Kamu cuma dipermainkan dengan pernikahan semu itu, Tan.
Kamu gak akan pernah bahagia sama Haris.
Kamu gak usah atur-atur hidup aku, Mas.
Aku tahu apa yang membuat aku bahagia.
Kebahagiaanku adalah menikah dengan Haris.
Berada di sisinya.
Bukan dengan kamu.
Aku.

Begini cara kamu.
Bisa diam kan?
Aku gak maksud buat nyakitin kamu, Tan.
Aku begini karena aku gak mau kamu disakiti sama orang yang kamu cinta.
Aku cari makanan yang baru ya.
Mas Arman keluar.
Sekarang aku harus bisa melepaskan ikatan ini sebelum dia kembali.
Gimana caranya gue harus ngeyakinin Tanti kalau gue beneran cinta sama dia.
Ya gue gak boleh emosi. Kalau gue semakin emosi, Tanti malah tambah benci sama gue.
Gue harus lebih

kalau gue semakin emosi tanti malah tambah benci sama gue
Sampai jumpa.